Gak marah kan, Sal?
Ya ampun Nathan, kenapa gue harus marah coba?
Malahan justru gue tuh ngerasa lucu.
Soalnya kapan lagi coba gue dihukum suruh nyuci piring di tempat makan kayak gini.
Ya gak?
Pinter juga si Afifah, pura-pura jadi Salma.
Itu Afifah sama Salma tidur berdua.
Iyalah, kan tadi udah gue bilang.
Ya mereka tidur emang mereka tuh pelor.
Kalau nempel dikit tuh molor gitu.
Mereka kecapean juga kan habis belajar.
Nah, mending lo sekarang keluar deh.
Nanti kalau misalnya mereka bangun terus ngeliat lo di sini, mereka ntar marah sama lo.
Udah cepetan. Sana sana.
Keluar ya, ya.
Aduh, udah jangan berisik, nanti ketahuan.
Ya, nanti sama-sama ke mana sih? Kalau misalnya kita ketahuan tadi gimana?
Nyusahin banget tuh. Udah, lu mending bobo aja kayak tadi deh, udah.
Pelan-pelan dong, Nat, makannya.
Lo takut gue keselak ya?
Perhatian banget sih lo.
Lu makannya yang bener dong, Sal.
Udah bersih.
Jangan kelamaan kakunya.
Kayaknya ketinggalan deh. Ya udah.
Kan gue yang ngajakin lo ke sini. Ya gue lah yang bayar.
Tapi kan dompet lo ketinggalan, Nat.
Ya, terus kalau misalkan bukan gue yang bayarin,
Yang mau bayarin semua makanan kita siapa?
Jadi, siapa yang mau bayar nih, Mas?
Yaudah, kali ini lo yang bayarin.
Nat, kayaknya gue salah bawa dompet deh.
Dompet yang isinya ada ATM sama uang cash itu ketinggalan di rumah.
Di dompet satunya.
Maaf, ada yang bisa saya bantu?
gak ada apa apa ko pa
ada sedikit masalah
Jadi gini, Pak.
Dompet saya tadi ketinggalan di rumah.
Nah, gimana kalau saya balik dulu ke rumah ambil dompet saya.
Terus saya balik lagi ke sini.
Saya janji gak bakalan kabur deh, Pak.
Oh begitu ya.
Maaf, saya sudah sering mendengar alasan semacam ini.
Jadi kalian berdua dilarang pulang sebelum kalian bayar.
Atau kalian bisa ganti rugi.
Kalian cuci semua piring di sini.
Makasih ya udah nemenin gue.
Gue hargain perhatian lo.
Tapi ini bukan berarti gue jadi buka hati buat lo.
Gue boleh nanya satu hal gak sama lo?
Karena gue yakin suatu saat nanti.
Nathan bakal buka hati buat gue.
Yaudah, sekali lagi thanks ya, Dim.
Gue balik dulu.
Kenapa perasaanku gak enak ya soal Mas Ardi?
Mungkin aku bisa nemuin sesuatu di sini.
Tulisan siapa ini?
Ini bukan tulisan aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tinggal ngurus suratnya.
Suratnya kan harus ditulis sama si Salma.
Males banget gue nanyain urusan OSIS ke dia.
Ngapain lu berdiri di situ?
Terserah gua lah, mau di ujung genteng kek, mau jongkok di sini kek, rumah-rumah gua.
Ya udah, serah lo.
Apa gue ke rumah Salma langsung ya?
Tadinya niatnya pengen kelihatan keren di depan lo, Sal.
Malah jadi gini.
Lo gak marah kan, Sal?
Ya ampun Nathan, kenapa gue harus marah coba?
Malahan justru gue tuh ngerasa lucu.
Gue dihukum suruh nyuci piring di tempat makan kayak gini.
Lagian mana bisa juga kan lo marah sama gue. Ya gak?
Lengan baju lo basah, Sal.
Sini, gue benerin ya.
Gak usah, Nat.
Gue bisa sendiri kok.
Eh.
Gue gak sengaja.
Aduh, aduh.
Lu beneran gak sengaja?
Beneran? Kalau gue sih emang sengaja ngenain.